Jangan tanya lagi kayak gini ya.
Jangan tanya kayak gini lagi ya.
Mama gak suka.
Papa mama pergi dulu ya.
Rena yang pintar di rumah.
Siapa papa dan mama kamu yang sebenarnya.
Apa kamu masih mau jadi anak papa?
Pak Bos sama Andin.
Saya sama Andin mau pergi.
Titip Rena ya.
Hati-hati, Pak Bos.
Jadi aus kan?
Aku mau tanya dong.
Siapa papa mama aku?
Mama kamu itu ada di dekat kamu, sayang.
Papa belum mengatakan tentang kebenaran identitas kamu ke mama kamu.
Kamu kenapa sih?
Kamu kenapa ngelamun, Mas?
Serius kamu gak kenapa-napa?
Nggak sakit sama sekali.
Kau pasti banyak pikiran, Mas.
Padahal kamu juga baru sembuh.
Serius gak apa-apa.
Apa kita mau pulang aja?
Ini perut kamu ada sakit nggak?
Harusnya saya yang minta maaf ke kamu, Nin.
Karena sampai hari ini.
Saya belum jujur soal Reina sama kamu.
Kita jalan lagi.
Untuk latihannya hari ini.
Kalau si Roy lihat hasil latihan kita.
Lo kok malah duduk sih?
Lah itu si Iwa di toilet.
Lama banget lagi dia.
Mas Daniel, ada tamu di depan.
Katanya mau ketemu Unicorn Band.
Udah samperin aja.
Siapa tahu ada job.
Kamu duduk sini.
Kok nggak ngasih tahu?
Kalau mau ke sini.
Waktu kalian latihan ya.
Ada yang saya mau tanyakan soalnya.
Iya, silakan Bang.
Ada yang kalian ingat?
Sesuatu tentang lipstick ini?
Kayaknya inget deh.
Waktu itu kita manggung di Las Vegas Cafe.
Kayaknya lu waktu itu ada deh.
Jadi waktu itu kalian harus perform.
Kabel gitar listriknya si Roy.
Ketinggalan di mobil.
Gua yang ngambil kabel listrik gitarnya.
Speak siapa sih?
Kok di mobil si Roy?
Ya.
Kasih tahu si Roy ah.
Gue kasih lihat tuh lipstiknya sama si Roy.
Dianya malah marah-marah sama gue, Bang.
Gue malah disuruh tuh buang tuh lipstick.
Tapi kan gue gak enakan orangnya.
Gue taruh lagi tuh lipstick di mobilnya dia.
Rasanya dari penjelasan-penjelasan ini petunjuk mulai mengerucut.
Bisa jadi lipstick itu memang punya Elsa.
Makanya Roy marah.
Karena dia menyesali apa yang sudah dia lakukan bersama Elsa.
Duh, Mon, belum kelar ya?
Bisa nggak sih?
Belum, kan gue udah bilang dari tadi.
Proses loadingnya ini lama.
Dan kalau koneksinya keputus, ini gue ngulang lagi dari awal nggak?
Gue kabarin Michi gak ya?
Hah? Gak apaan sih?
Bikin kaget orang aja lu.
Itu tadi ada waiters mau nawarin minuman.
Terus gue kan takut ganggu lagi kerja tuh.
Gitu, biar gak ganggu.